Sungai Ara ramai diperbincangkan setelah menjadi lokasi hilangnya putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz.
Dan berikut ini ada sejumlah fakta tentang sungai terpanjang di Swiss berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Sungai Aare merupakan sungai terpanjang yang mengalir di Swiss dengan panjang 288 km.
Sungai tersebut mengalir dimulai dari kota Thun ke kota Bern atau Bern sampai ke Danau Wuhlensee.
Lebar sungai ini bervariasi mulai dari 40 meter hingga 100 meter.
Bahkan di satu titik lebarnya bisa mencapai 647 meter.
Sungai Aare juga memiliki kedalaman mencapai 200 meter yang berlokasi di dekat Meiringen.
Berikutnya Eril terakhir terlihat di antara Eichholtz.
Dan juga Martsili di area tersebut sebelum hilang terseret arus pada 26 Mei lalu.
Perlu diketahui Sungai Aare yang biasa dikunjungi untuk berwisata ini mengalir dari kota Thurn ke kota Bern sampai ke Danau Wuhlensee.
Di dua kota ini kebanyakan wisatawan melakukan kegiatan berperahu, sedangkan sungai di wilayah kota Bern hanya digunakan untuk berenang saja.
Tapi sebenarnya di sepanjang Sungai Aare sudah terpasang rambu-rambu sungai.
Warga setempat ini atau wisatawan mengetahui larangan dan juga kewajiban ketika berada di sana.
Beberapa rambu yang dipasang di antaranya titik berbahaya dengan tanda merah putih merah.
Kemudian daerah aman untuk berenang ditandai dengan warna hijau.
Ada dua wilayah yang aman digunakan untuk berenang di Sungai Aare, yakni di kota Bern, mulai wilayah dari Eichholz sampai dengan Marzilibat.
Dua tanda bahaya lain yang disebut dengan Untive melarang warga untuk melompat ke sungai.
Karena kondisi dangkal.
Selanjutnya ada tanda Steinbroken atau titik bahaya di sungai karena adanya batuan yang gampang runtuh.
Sejak dilaporkan hilang, tim SAR terus mengupayakan pencarian mulai hari kedua pada 27 Mei.
Petugas memperluas jangkauan wilayah yang diperiksa pada hari kedua ini mencapai 17 km.
Area Sungai Are yang yakni dari jembatan Tivenau hingga pintu air Wuhlensee.
Kemudian hari ketiga, 28 Mei, pencarian berfokus pada area di antara dua pintu air terdekat lokasi terakhir terlihatnya Eril, yakni di Seivellen Mateli dan juga Engahalde.
Hari keempat, 29 Mei, area pencarian telah mengerucut di lokasi yang dinilai paling potensial di wilayah Marzili.
Serta di antara pintu air Seivellen Mateli dan Engehalde mencangkup area Eichholz dan Buhlensee.
Kemudian di hari ke-6, 31 Mei, pencarian diintensifkan.
Intensifkan di dua pintu air, yakni di Seivellen Mateli dan Engahalde.
Berikutnya ada berbagai metode pencarian Eril yang ditempuh oleh pihak berwenang.
Mulai dari pencarian menggunakan perahu yang dapat mendeteksi kedalaman hingga 3 meter.
Kemudian pencarian dengan drone thermal, pendeteksi panas, drone surveillance untuk bermanuver serendah mungkin di atas permukaan sungai.
Kemudian patroli darat dengan menyisir tepian Sungai Aare dan penyelaman.